Oh, mungkin kurang kali, Bos. Saya tambahin uangnya.
Asal bos tetap pecat dia, gimana? Apa kamu pikir saya hidup susah? Hah? Ambil uang ini, bawa pulang. Saya
Nggak mau dosa, pamali, tahu? Sialan.
Awas aja. Akan gue beli seluruh toko ini kalau.
Perlu mempermalukan diri sendiri.
Di jalanan. Aduh, Pak, mau pakai sakit segala. Aduh, gawat nih, baru dapet segini. Kok yang lainnya pada laku ya?
Kok cuma tempat gue sih nggak ada yang datang?
Diskonnya. Ayo beli satu.
Dapet gak nih satu?
Kakek bangga sama kamu.
Tidak pernah terbersit dalam benak kakek.
Kamu mau berusaha mulai dari bawah seperti ini.
Jangan-jangan kena razia lagi.
jangan jangan kena rahasia lagi
Kasian dia.
Kelihatannya agak kurusan badannya ya.
Mendingan aku ajakin dia makan siang aja.
Daripada dia terus ngurusin si Nona.
Lega.

Kenapa sih ini Papa tidur melulu?
Eh, Pah, bangun.
Nggak usah pura-pura sakit deh.
Udah jam 12 ini.
Nona juga udah pergi.
Suruh bangun malah tidur lagi.
Badan Bapak panas semua.
pak sakit ya
Hai Mama, ada apa?
Sekarang kamu ke kosan adik kamu ya.
Bapak kamu panas tinggi.
Maaf banget ya, cuman.
Aku lagi banyak pasien nih.
Ya pastinya papa juga paling pura-pura kan.
Enggak, Tanya. Kali ini bapak kamu benar-benar sakit.
Ayo kamu sini kemari dong.
Bener deh, aku minta maaf, tapi aku benar-benar nggak bisa.
Gimana kalau Mama suruh Nona bawa Papa ke rumah sakit aja?
Aku di sana banyak temen kok.
Aduh, Bapak gimana sih, Pak?
Udah susah, Mama sakit lagi.
Oh, kamu lagi meeting.
Lain kali aku harus dapat akses ke schedule meetingnya Nara.
Bos.
Lagian mana ada orang mau.
Cuma buat pecat pegawai sendiri. Oh, ada bos. Saya yang mau bayar, bos. Dan nama pegawai yang harus
Bos pecat itu adalah Winona. Winona? Yep. Apa kamu sudah gila? Anak itu kerjanya benar. Kalau
Saya mau pecat juga dari kemarin. Bawang gitu. Oh, mungkin kurang kali, Bos. Saya tambahin uangnya. Asal
Bos tetap pecat dia. Gimana? Apa kamu pikir saya hidup susah? Hah? Ambil uang ini, bawa pulang.
Saya nggak mau dosa, pamali, tahu? Sialan. Awas aja. Akan gue beli seluruh toko ini kalau perlu.
Asalkan Nona nggak perlu mempermalukan diri sendiri di jalanan.
Pak, mau pakai sakit segala.
Ma, Papa kenapa, Ma, kok? Mama juga nggak tahu, tiba-tiba badan papa kamu panasnya makin tinggi.
Apa papa kita bawa ke dokter aja ya, Maya?
Enggak usah, Mama tunggu di sini biar Nona aja. Soalnya di luar tuh panas banget. Takut.
Nanti mama ikutan sakit.
Bangun. Pelan ya. Hati-hati, Pak.
Kamu kok nggak kerja? Kamu ngapain di sini? Aku ada meeting.
Sekitar sini tadi. Sini, sini, sini, sini. Kita bawa.
Hati-hati ya, Pak. Jadi Nona sengaja pakai Papa untuk deketin Nara.